Jika Anda belum tahu menu apa yang akan disajikan untuk menyambut Idul Adha,
Tidak ada salahnya kuliner salah satu hotel berbintang di Surabaya ini menjadi pilihan referensi Anda.
Stik iga daging kambing ini dimasak bersama dengan saus Jepang yang dijamin membuat Anda ketagihan.
Dan berikut liputannya.
Menu masakan dari negeri Sakura ini bernama lamb chop stick atau stik iga daging kambing ala Jepang.
Masakan yang memadukan iga daging kambing dengan lelehan saus sogayaki atau saus jahe dengan topping bawang goreng.
Tak hanya sedap dipandang, namun juga bisa memanjakan lidah penikmatnya.
Dan bagaimana cara membuatnya?
Pertama, sediakan bahan-bahannya berupa iga kambing, jamur campignon, bawang putih.
Saus sogayaki atau saus jahe, curry atau mentimun.
Bahan sudah siap.
Langkah awal adalah menggoreng iga kambing hingga matang.
Kemudian iga dibakar agar warnanya lebih menggoda.
Selanjutnya, goreng sebentar jamur champignon dan potong kecil-kecil.
Langkah terakhir adalah penyajian.
Iga kambing yang sudah matang diluluri saus.

Sebagai topping, taburi jamur dan bawang goreng.
Penambahan curry sebagai garnis menambah segar masakan ini.
Dan menu lamb chopstick pun siap dinikmati.
Rasanya enak banget pastinya.
Karena biasanya kalau saya menikmati makanan ini kan pada dasarnya kan mungkin saya temukan tuh daging sapi atau olahan ikan yang lainnya.
Tapi untuk kali ini berbahan dasar kambing sangat enggak.
Nggak kalah enaknya dari yang sebelumnya. Gitu.
Menu stik yang biasanya dibuat menggunakan iga sapi ini sengaja dibuat menggunakan lamb chop karena Idul Adha identik dengan domba dan kambing.
Menu teppanyaki tadi saya masakan lamb chop, yaitu iga kambing yang dimasak di
Teppanyaki dengan saus kayak. Nah.
Dengan menu yang mengandalkan kelembutan daging iga kambing ini, sekarang Anda pun mempunyai satu lagi menu alternatif untuk merayakan hari Idul Adha bersama keluarga.